PKB ini kan sempat membuat isu begitu. Yang pertama terkait sama tim pemenangan dari PKB.
Mengusulkan dua nama, Mbak Najwa dan juga Bu Khofifah.
Yang kedua juga Waketum dari PKB menyebutkan bahwa ada nanti dua poros.
Itu artinya apa sih, Bib? Dari PKS tanggapinnya gimana?
Nasdem dan PKS nggak sih? Saya telepon.
Jalil Lil iseng ya.
Pokoknya ini isu ini sangat mungkin ada.
Kejadiannya kita lihat saja.
Yang penting kita dalam posisi apa pun harus kita siap.
Kalau sampai dua poros, saya yakin semua itu menjadi satu lawan Anies.
Anies tetap ada, jangan diduga Anies tidak ada.
Bisa jadi Ganjar Prabowo atau Prabowo Ganjar.
Tapi itu kan baru feeling.
Tetap tiga poros itu yang terbaik buat saya.
Besok kita Jumat kita pagi besok.
Kumpul jam 9.
Mungkin dari nggak berapa lama dari hari-hari itu.
Insya Allah udah ada ketemu jalan solusi nama-nama.
Itu kan rapat yang sama tim.
Popia itu
Jadi tim Pokja ini adalah, kalau kemarin ada tim lapangan, sekarang tim Pokja ini yang menyiapkan.
Semua persiapan berhubungan dengan pemilihan tim pemenangan.
Termasuk tim administratif.
Dan menyusun struktural.
Jadi sehingga semua potensi yang ada di internal kita.
Dari ketiga partai ini kita akan dudukan semua.
Kita nggak terlepas milenial, nggak terlepas perempuan.
Gak ada masalah saksi, masalah hukum.
Pemandangan dan sebagainya semua kita siapkan.